Dugaan rekayasa medis sebagai upaya perintangan penyidikan terhadap Setya Novanto dalam kasus korupsi KTP elektronik semakin terkuak.
Dalam persidangan hari ini, salah satu saksi dari Rumah Sakit Medika Permata Hijau menyebut.
Fredrich Yunadi sebagai pengacara Setia Novanto saat itu bermaksud membooking satu lantai di rumah sakit tersebut khusus untuk Setia Novanto.
Dalam sidang hari ini, Jaksa Penuntut Umum KPK menghadirkan dua dokter spesialis dari Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Nadia dan Francia Anggraini.
Dr. Francia merupakan kepala bidang pelayanan medis di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Di depan majelis hakim, Francia mengaku berada satu ruangan dengan Dr. Alia ketika mendapatkan telepon dari pengacara Setia Novanto saat itu, Fredrich Yunadi.
Menurut Dr. Francia, Dr. Alia meminta stafnya untuk mengecek ketersediaan kamar di lantai 3.
Karena sang pengacara mengatakan akan memboking satu lantai.
karena ada sejumlah pasien yang angkat
Yang ada di lantai 3, maka Dr. Alia kemudian memutuskan kamar VIP 323 menjadi kamar yang akan ditempati oleh Setia.
Novanto. Besuknya saya sudah lupa, yang pasti saya. Nanya apa?
Saya menanyakan, memang sebelum saya pulang saat itu saya bicara ke Dr. Michael bahwa memang akan ada Bapak Setia Novanto dirawat di rumah sakit.
Jam berapa itu saudara nelfon saudara Michael?
Saya menemui saudara Michael sebelum saya pulang jam 5.
Oke, di UGD.
Saya katakan kepada saudara Michael karena memang saya membawahin rawat jalan termasuk dalamnya UGD.
Saya.
Menginfokan ke Michael bahwa akan ada pasien atas nama Bapak Setia Novanto.
Saya tidak, dia minta dirawat oleh Dr. Bimanes.
Dan saya tidak tahu diagnosanya apa.
Dan yang info terakhir saya dapat akan masuk sekitar jam 9 malam.
Itu yang saya dapat dari dokter Alex saat itu.
Tanggapannya Dr. Michael apa?
Dr. Michael agak terkejut saat itu.
Karena dia menanyakan, loh bukannya Setia Novanto itu DPO.
Iya, saya bilang seperti
Bicara ke saudara.
Tapi kalau misalnya dia di rumah sakit kita tidak bisa menolak pasien kan.
Jadi kalau memang pasien datang ya memang harus dilayani.
Dan Michael pun tidak ada penolakan saat itu kepada saya.
Oh, nggak ada bicara apa-apa ya?
Tidak bicara apa apa.
Ada hanya menanyakan diagnosa masuknya apa nih dok.

itu intensif apa itu dok

oh yang mana
semoga berhasil ya
ya mitra aku ngerike dulu sorit
dia pernah pilih adventure